Bangkai pesawat latih jenis Fever Warrior Cessna 172 yang mendarat darurat di Desa Kujang, Tasikmalaya, Jawa Barat belum dievakuasi.
Ya, bangkai pesawat jadi tontonan warga sekitar hingga harus dijaga petugas kepolisian bersenjata lengkap agar tidak mendekat.
Bangkai pesawat latih yang mendarat darurat di areal persawahan Desa Kujang, Tasikmalaya, Jawa Barat belum dievakuasi hingga Jumat pagi.
Keberadaan bangkai pesawat jenis Viver Warrior Cessna 172 ini mengundang antusias warga sekitar untuk melihat dari dekat.
Petugas TNI serta anggota polisi senjata lengkap menjaga lokasi agar warga berada di jarak aman karena bahan bakar pesawat yang sempat tumpah rentan terbakar.
Meski belum diketahui penyebab pastinya, namun dugaan sementara pesawat latih ini mendarat darurat akibat gangguan mesin.
Ya, tim KNKT dijadwalkan Jumat ini akan melakukan investigasi.
Terkait penyebab pasti jatuhnya pesawat.
Sementara itu, 3 penumpang pesawat yang berhasil selamat sudah dievakuasi oleh keluarga.